Benarkah terjadi sesuatu?
Kepada Dinda Subanglarang.
Mereka ibu dan anak.
Memiliki hubungan batin yang sangat kuat.
Ayahanda mengizinkan.
Untuk menyusul ibundamu ke Japura.
Terima kasih, Ayahanda Prabu.
Itu masalah gampang.
Aku akan membantumu.
Terima kasih, Mahesa.
Pasti kamu mau bicara, kan?
Kenapa kau menculikku?
Jangan banyak tanya.
Kalau kau bukan adik kandung Amuk Marugul.
Kau sudah aku habisi.
Kau kenal Amuk Marugo?

Sampai kau mencelakaiku.
Kau memang wanita keji.
Kamu perempuan yang lebih keji.
Kamu perempuan yang gila harta.
Sebentar lagi.
Kamu akan hilang.
Kau tidak layak.
Kamu yang diam.
Munafik.
Sebenarnya.
Maumu.
Ingin.
Aku bisa bebas masuk ke istana.
Aku sengaja melumpuhkan kalian.
Supaya kalian tidak pulang tiba-tiba dan menghancurkan rencanaku.
Membunuh Raden Walang Sungsang.
Tapi Walang Sungsang sudah tewas.
Ternyata kamu ratu yang tidak tahu apa-apa.
Banyak hal yang terjadi di istanamu dan kamu tidak tahu apa pun.
Dasar perempuan sombong.
Raden bangun deui.
Bang, Raden nggak ada.
Aku bermimpi ibundaku sedang bahaya, Paman.
Itu mah cuma mimpi atuh, Raden.
Tapi aku sangat khawatir, Paman.
Ibunda dalam bahaya, Paman.
Aku takut terjadi sesuatu dengan dia, Paman.
Betul, Ayahanda Prabu.
Izinkan aku untuk pergi menyusul Ibunda Ratu ke Japura, Ayahanda.
Karena firasatku mengatakan terjadi suatu bahaya kepada Ibunda Ratu.
Benarkah terjadi sesuatu kepada Dinda Subanglarang?
Mereka ibu dan anak memiliki hubungan batin yang sangat kuat.
Ayahanda mengizinkan untuk menyusul ibundamu ke Japura.
Berhati-hatilah dalam perjalanan.
Terima kasih, Ayahanda Prabu.
Ada penyusup.

jika saya tidak di

Guru, aku kangen sekali sama guru.
Udah kembali lagi.
Kok kamu teh udah sembuh lagi sih?
Iyalah, aku tuh bangsa siluman.
Dia punya penyembuhan ajaib.
Tenang saja, Paman.
Walaupun dia dari bangsa siluman.
Jadi paman tidak perlu takut sama dia.
Kan aku ke sini mau mencari guru.
Aku mau mengikuti ke mana Pak Guru pergi.
Paman prajurit, sekarang kalian lakukan tugas kalian.
Waalaikumsalam. Ya.
Salat.
Nak, tolong, Nak. Maaf, tabrakan beruntun.
Kasih tanda, Raden, kalau mau berhenti teh.
Paman, aku ingat mimpi itu, Paman.
Ibunda. Ibunda memanggil nama aku, Paman.
Dan juga meminta tolong. Aku semakin cemas.
Takut terjadi apa-apa dengan ibunda, Paman.
Guru, guru jangan cemas. Ibunda guru pasti baik-baik saja.
Iya, Raden. Mudah-mudahan Ibunda Ratu ada dalam lindungan Yang Maha Kuasa, Raden.
Betul atuh Raden. Apalagi kan tadi Raden udah sholawatan ya. Iya.
Mudah-mudahan dengan sholawatan itu semua malaikat pun ikut sholawatan.